Dan melalui sambungan Skype, kita sudah terhubung dengan Ketua Ikatan Dokter Indonesia Jawa Timur, Dr. Sutrisno di Malang, Jawa Timur.
Selamat siang, Dr. Sutrisno.
Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, dokter.
Terkait dengan banyaknya tenaga kesehatan, termasuk juga para dokter di Jatim khususnya yang tertular COVID-19 dan tidak sedikit yang meninggal dunia, dok.
Apa sebetulnya faktor utama kalau dari pantauan penelitian IDI juga sehingga mereka ini bisa dengan mudahnya terpapar padahal sudah dilengkapi dengan APD lengkap begitu, dok?
Ya, saya melihat bahwa peningkatan jumlah kasus di Jawa Timur ini terus stabil tinggi.
Jadi kasus-kasus positif ditemukan dalam jumlah yang banyak dan diimbangi dengan jumlah orang yang sakit.
Jadi masyarakat yang sakit yang terkait.
Dengan COVID-19 atau kecurigaan COVID-19 atau bermanifestasikan klinis COVID-19.
Ini terus banyak mengalir ke pusat-pusat pelayanan kesehatan, terutama pusat rujukan utama.
Dan pusat rujukan utama ini tentu akan menjadi jenuh pasien, jenuh virus.
Dan ini akan sangat berat buat beban para petugas kesehatan, dokter, perawat, dan lain-lainnya.
Dan inilah yang faktor yang membuat hulu inilah yang membuat lebih berat.
Sementara pada sisi lain, rumah sakit tentu punya sumber daya, punya fasilitas yang bukan tanpa batas.
Terutama sumber daya manusia ini tentu ada jam kerja yang panjang, ada kelelahan fisik.
Menggunakan APD yang luar biasa bebannya, membuat hipoksia.
Dan ini semuanya terakumulasi menjadi satu kenapa petugas kesehatan.
Terutama dokter dan perawat itu rentan untuk tertular virus COVID-19.
Terutama di fasilitas.
Kegiatan rujukan utama.
Oke, Dr. Sutrisno, ini kalau dikatakan bahwa APD sudah tersedia dengan baik,
Bagaimana dengan keluhan para nakes ini soal APD yang kabarnya ini masih minim?
Lalu juga kualitas UKM yang tidak sesuai dengan standar.
Karena mereka ingin mengeluh, tapi mereka tetap harus menjalankan tugas.
Namun lagi-lagi nyawa jadi taruhan begitu.
Bagaimana pihak IDI Jatim menyikapi keluhan ini?
Saya dari ID selalu mengatakan bahwa APD itu tidak perlu.
Akan cukup.
Jadi kalau saya ditanya dokter apa APD cukup?
Saya katakan tidak.
Selama masih ada pasien yang datang, maka APD dibutuhkan.
Semakin banyak pasien yang datang, berlipat-lipat jumlah APD yang dibutuhkan.
Oleh karena itu APD itu mengikuti pasien.
Semakin membanjir pasien, semakin menggunung APD yang dibutuhkan.
Oleh karena itu, bahwa APD terus, terus, dan terus akan dibutuhkan.
Pemerintah, fasilitas kesehatan, dan masyarakat-masyarakat yang concern.
Pada perjuangan di rumah sakit ini untuk berkenan membantu tentang APD ini.
Jadi APD akan terus dibutuhkan karena inilah senjata kita.
Senjata tenaga kesehatan, dokter, perawat, dan semua yang ada di rumah sakit.
Untuk menghadapi virus COVID-19 yang berbahaya ini, Mbak.
Oke, dokter, ini berarti bisa disimpulkan salah satu masalah besar terkait dengan.
Meningkatnya para tenaga medis ataupun dokter yang meninggal dunia di wilayah Jatim ini.
Karena faktor APD yang tidak memadai begitu ya dok?
Faktor ini tentu bukan tunggal.
Jadi faktornya banyak.
Ya, satu, jumlah pasien yang banyak, APD yang memang tidak semuanya ada setiap saat.
Di semua fasilitas. Dan yang ketiga tentu bahwa ilmu pengetahuan.
Keterampilan para dokter terus harus di-upgrade. Dan ingat, ada faktor kejenuhan kerja yang luar biasa.
Jadi orang menggunakan APD.
Itu berat, Mbak.
Jadi sangat-sangat berat.
Jadi kepala ini hipoksia dan bosan, jenuh, dan jujur saja juga banyak yang frustasi.
Jadi dan yang aspek lain adalah tentang tes screening.
Jadi saya minta menghimbau kepada para manajer fasilitas kesehatan rumah sakit.
Dan juga pemerintah untuk membantu supaya tenaga kesehatan itu screening dan tes rutin dan free.
Yang secara periodik bisa membantu memantau kesehatan para petugas kesehatan ya.
Dan kemudian kami minta kalau memang positif ada tempat untuk isolasi.
Karena dokter perawat itu kalau positif itu berbahaya buat keluarganya.
Berbahaya buat pasien, berbahaya buat sejawatnya, berbahaya buat orang lain.
Jadi ada tempat khusus untuk isolasi buat nakes.
Dan kita di IDI Jawa Timur untuk tim mitigasi.
Jadi kita mitigasi yang memantau hotline buat para dokter yang terekspos, terpapar, dan positif.
Kita akan tim mitigasi ini akan membantu untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi.
Dan tentu ini sebuah cita-cita kalau bisa dalam masa pandemi ini para tenaga kesehatan mempunyai asuransi khusus.
Jadi pemerintah kita minta membantu untuk menyelenggarakan asuransi khusus.
Buat tenaga kesehatan di masa pandemi ini.
Oke, Dokter Sutrisno, berarti selama masa pandemi ini para nakes dan juga dokter ini tidak memiliki asuransi khusus?
Apabila mereka terpapar COVID ataupun resiko untuk terkena COVID?
Mereka BPJS sebagian besar punya BPJS ya.
Tapi tentunya di dalam masa pandemi ini, yang masa berat-berat ini, kalau ada asuransi khusus yang bisa membantu akan jauh lebih bagus.
Asuransi khususnya seperti apa, dokter?
Tentu asuransi seperti orang naik pesawat ada asuransi, orang di jalan raya ada asuransi, orang pergi ke daerah tertentu ada asuransi.
Mungkin kita bisa menyesuaikan asuransi tenaga kesehatan di masa pandemi.
Ini yang kita sesuaikan.
Kapan kira-kira fasilitas ini atau asuransi khusus ini akan bisa diberlakukan untuk para dokter?
Ini sebuah usulan, artinya sebuah gambaran yang ada di kepala kita.
Jadi sehingga usulan ini nanti kita bisa mempromot kepada siapa saja yang menaruh perhatian.
Karena memang tenaga kesehatan ini menghadapi beban ganda, melayani pasien, menjaga kesehatan diri sendiri, menjaga kesehatan buat keluarganya.
Dan tentu juga menjaga kesehatan buat.
Siapa pun yang ada di rumah sakit.
Jadi tenaga kesehatan menghadapi beban ganda diperlukan ketenangan, diperlukan support yang baik, yang bekerja.
Sehingga ide ini kita akan mencoba menggulirkannya.
Dr. Sutrisno, ini saya mendapatkan data dari Humas ID Pak Halik Malik bahwa per hari ini 22 Juni.
Dari catatan ini total sudah ada 38 orang dokter di seluruh Indonesia yang meninggal dunia karena terpapar COVID.

dan sebagian besar ini berasal dari rumah sakit

Saya ingin tahu sebetulnya bentuk langkah konkret yang dilakukan oleh pihak IDI Jatim untuk bisa menekan angka ini.
Karena kita sama-sama tahu dokter ini pejuang di garda terdepan dan ancaman bahwa apabila semakin meningkatnya zona merah.
Ataupun masyarakat yang terpapar COVID di Jatim, maka semakin minim ketersediaan para tenaga kesehatan dan juga dokter yang ada di sana.
Karena sama terpapar COVID-19 juga Pak sampai meninggal dunia.
Jadi beberapa pagi ini saya baca beberapa rumah sakit sudah melockdown.
Jadi sudah membatasi pelayanan. Bahkan ada bagian yang tutup karena tenaga kesehatannya positif.
Jadi kalau masyarakat tidak membantu, melockdown diri sendiri dan sahabat-sahabatnya dan masyarakat yang lain.
Mungkin rumah sakit akan terpaksa melockdown.
Artinya ya pelayanan akan berkurang, kualitas akan berkurang, dan tentu saja yang rugi kita semuanya.
Oleh karena itu, dalam menghadapi angka kematian yang tinggi ini, Mbak Num, kita beberapa langkah yang dilakukan.
Satu, kita untuk selalu mengupdate, mengingatkan para dokter bahwa kita bergaul dengan COVID-19 ini masih sebentar, belum lama.
Jadi bergaul belum lama ini banyak hal yang belum kita ketahui.
Jadi ilmu pengetahuan kita akan terus update ya supaya teman-teman dokter paham, semakin mengerti.
Saya beritahukan kepada
Masyarakat bahwa COVID-19 ini adalah penyakit peniru ulung.
Dia mempunyai 1000 wajah.
Dia bisa bermanifestasi apa saja.
Mulai dari keluhan di kepala, di saraf, di mata, di kulit, di saluran pencernaan, dan banyak hal.
Terutama pada saluran pernafasan.
Jadi dia bisa bermanifestasi apa saja.
Dan ini yang kita tingkatkan pengetahuan para tenaga kesehatan.
Ya tentu poin yang kedua adalah saya mengharap semuanya bisa.
Disiplin menggunakan APD.
Menggunakan APD itu sangat berat ya.
Seperti saya ini di kantor ini APD yang paling sederhana ini.
Karena saya tidak terekspos pada kamar isolasi.
Tapi menggunakan APD dengan N95 lebih berat lagi, dengan hazmat jauh lebih berat lagi.
Dan ini memerlukan disiplin.
Dan ternyata banyak artikel menunjukkan bahwa.
Waktu-waktu yang krusial untuk tertular adalah saat melepaskan APD.
Ya, ini perlu disiplin.
Adalah beban kerja.
Jadi kami menghimbau kepada para manajer rumah sakit.
Untuk mengurangi atau mengatur beban kerja.
Jangan samakan pada saat-saat dengan sebelum COVID. Ya.
Kemudian juga teman-teman dokter yang mempunyai komorbid.
Untuk sementara diistirahatkan.
Atau melayani pasien-pasien yang resikonya rendah.
Dan operasi-operasi yang tidak perlu, tindakan tidak perlu, yang elektif, yang masih bisa ditunda.
Saya minta untuk ditunda.
Supaya tidak menghadapi beban dokter.
Perawat, kru kamar operasi.
Dan tentu saja bahwa tolong semuanya saja membantu ketersediaan APD.
Ini perlu anggaran.
Jadi saya sudah sampaikan ke Pak Wagub tadi malam dan beberapa kesempatan.
Mohon para kepala daerah untuk menyediakan anggaran khusus buat APD.
APD ini sangat sangat dipentingkan dan tidak ada batasnya berapa jumlahnya.
Selama ada pasien terus, di situ APD terus gunakan.
Dan kami juga menghimbau.
Gugus tugas untuk screening rutin.
Tempat isolasi yang baik.
Dan tentu saja ada asuransi yang pernah saya sampaikan tadi.
Dan satu lagi kepada masyarakat.
Bahwa kalau mau mencari corona ya jangan di Car Free Day atau jangan di pasar.
Mencari corona itu kalau menghindar langsung.
Ya di IGD, di rumah sakit yang berat.
Di situ orang mau bernafas saja susah.
Jadi situlah ada manifestasi corona.
Jadi kalau pengen lihat, ya lihat ke sana.
jadi kalau orang sudah kena covid sembilan belas
sudah kena corona
Itu menghirup oksigen yang gratis saja.
Itu susahnya minta.
Ya, susah minta ampun.
Dr. Sutrisno, saya juga penasaran.
Kalau tanggapan dari ID Jatim terkait dengan dilonggarkannya PSBB Surabaya Raya ini seperti apa?
Apakah ini menjadi salah satu indikator?
Meningkatnya kembali angka COVID-19 di kalangan dokter khususnya dan juga di Surabaya Raya.
Kalau dari ID Jatim sendiri seperti apa tanggapannya, Pak?
Saya sebagai dokter.
Selalu mengatakan bahwa.
Masyarakat tinggal di rumah.
Mereka diam di rumah.
Ya istilahnya PSBB atau lockdown atau apa pun itu.
Itu adalah terbaik.
Karena dengan diam di rumah.
Maka virus itu tidak menular.
Yang sakit akan diam 2 minggu saja.
Virusnya akan lemah atau bahkan mati.
Yang tidak sakit akan terlindungi.
Dirawat di rumah sakit tidak ada kasus baru.
Karena semuanya diam.
Maka otomatis saya sebagai dokter selalu mengatakan bahwa.
Tinggal di rumah.
Diam di rumah.
PSBB atau persyaratan atau protokol khusus.
Itulah terbaik.
Sehingga sekarang pemerintah tentu akan mempertimbangkan banyak hal.
Tapi selalu tanya kepada kami.
Apa yang terbaik?
Tinggallah di rumah.
Diamlah di rumah.
Barang 2 atau 3 minggu saja.
Itu pengaruhnya luar biasa.
Jadi bentuknya mau lockdown, PSBB.
Yang penting diam di rumah itu sudah yang paling benar begitu ya dokter ya.
Dokter, yang terakhir.
Mungkin ada bentuk imbauan.
Ataupun juga ada rujukan dari pihak ID Jatim.
Untuk para dokter, nakes ataupun keluarganya.
Apalagi mereka yang sudah ditinggal wafat oleh keluarganya.
Karena COVID-19, khususnya para keluarga dokter dan tenaga kesehatan ini.
Silakan, Dr. Sutrisno.
Untuk para sahabat semua, para dokter.
Pertama memang harus saya minta untuk selalu bersemangat.
Bahwa perjuangan ini bukan semata-mata menghadapi sakit saja.
Tetapi ini ada takdir Tuhan Yang Maha Esa.
Yang kita semuanya akan menghadapinya.
Karena memang sejarah memang setiap 100 tahun bencana itu berulang.
Dan tentu kami mohon untuk selalu bersilaturahim.
Selalu menjaga kekompakan.
Selalu menjaga kebersamaan.
Dan IDI wilayah Jawa Timur sudah menyediakan hotline.
Di pusat-pusat keagamaan, di mal, di kafe, di mana pun tempat orang berkumpul.
Tolong mereka menjadi pionir, pionir di tempatnya masing-masing.
Ya, di pabrik-pabrik yang menjadi pengingat, menjadi mandor di tempatnya masing-masing.
Untuk orang-orang karyawannya, manusia di itu disiplin, jaga jarak, jaga jarak.
Disiplin menggunakan masker, disiplin cuci tangan.
Dan seminimal mungkin bergaul dengan banyak orang just for a moment.
Untuk masa-masa yang berat ini, sehingga nanti pasien-pasien baru tidak timbul.
Dan arus ke rumah sakit tidak mengalir terus. Jadi itu yang saya sampaikan.
Amin, amin dokter. Semoga semua yang disampaikan ini bisa benar menjadi kenyataan.
Tidak bertambah lagi korban dari pihak nakes ataupun dokter.
Ataupun masyarakat di wilayah Jatim dan juga seluruh Indonesia karena COVID-19 ini.
Dokter, terima kasih sudah bergabung bersama kami di News Hour.